Halo, selamat malam.
Seperti kabut atau gas yang masih melingkupi ruang publik hari-hari belakangan ini.
Rasanya membuat kita tidak memiliki visibilitas yang cukup baik.
Untuk melihat berbagai realitas politik dan hukum yang terjadi.
Kami kembali hadir untuk mencoba menyikap kabut tersebut.
Dengan serangkaian informasi dan pembahasan mendalam mengenai perkembangan politik di Indonesia.
Bersama saya Budi Adiputro, Anda menyaksikan Layar Demokrasi.
Dinamika politik jelang dan setelah penetapan pemilu mendapat banyak tantangan dan gejolak yang tidak mudah.
Mulai dari hasil pemilu yang tidak bisa diterima.
Semua pihak, sampai unjuk rasa yang menelan korban.
Rasanya perbedaan dan kebencian politik masih bertahan dalam jangka waktu yang tidak sebentar.
Apakah demokrasi kita tengah berada di persimpangan?
Pengumuman KPU yang menyatakan bahwa pasangan Jokowi Maruf telah memenangkan pemilihan presiden 2019.
Tidak membuat kegaduhan politik meredah.
Pasangan Prabowo Sandi yang kalah dalam penghitungan suara.
Secara tegas menolak hasil pemilu presiden.
Tidak akan menerima hasil penghitungan suara yang dilakukan oleh KPU.
Selama penghitungan tersebut bersumber pada kecurangan.
Tentu saja berbeda dengan Prabowo yang menolak hasil rekapitulasi suara.
Pasangan Jokowi Maruf mengapresiasi jalannya pesta demokrasi.
Dan berjanji akan menjadi presiden dan wakil presiden bagi seluruh rakyat Indonesia.
Saya dan Pak Kiai Haji Ma'ruf Amin mengucapkan terima kasih kepada seluruh rakyat Indonesia.
Di mana pun berada, atas kepercayaan yang diberikan kepada kami berdua.
Kami adalah presiden dan wakil presiden seluruh rakyat Indonesia.
Perbedaan sikap ini berujung juga pada aksi protes yang berakhir dengan kericuhan di berbagai titik di ibu kota.
Tidak hanya memanaskan eskalasi politik, kericuan ini juga menelan korban jiwa dan luka-luka.
Menurut data yang dihimpun Detikcom dari Gubernur DKI Anies Baswedan.
Sampai minggu kemarin ada 8 orang meninggal dunia dan 58 orang luka yang masih dirawat di rumah sakit.
Namun Kapolri Jenderal Tito Karnavian juga mencium ada aroma konspirasi.
Yang bahkan bisa menelan korban untuk dijadikan sebagai martir.
Senjata-senjata ini mereka pakai di antaranya juga untuk kepada massa supaya nanti akan timbul martir.
Alasan membuat untuk publik menjadi marah.
Seiring dengan proses politik ini,
Serangkaian tokoh oposisi mulai ditahan kepolisian.
Kebanyakan mereka terkena tuduhan makar.
Menggerakkan people power.
Sampai menyebarkan berita bohong.
Kendati sempat berujar tidak akan menempuh proses gugatan di MK.
Akhirnya pihak Prabowo lewat kuasa hukumnya.
Mendaftarkan gugatan ke Mahkamah Konstitusi.
Kuasa hukum Prabowo Sandi berharap.
Mahkamah Konstitusi bukan sekedar menjadi mahkamah kalkulator.
Kami mencoba mendorong Mahkamah Konstitusi.
Bukan sekedar mahkamah kalkulator yang bersifat numerik.
Tapi memeriksa betapa kecurangan itu sudah semakin dahsyat.
Dan itu sebabnya di publik ada berbagai pernyataan yang menjelaskan.
Inilah pemilu terburuk di Indonesia.
Yang pernah terjadi.
Selama.
Indonesia berdiri.
Demokrasi kita memang mendapat ujian dan gejolak yang tidak mudah.
Belum lagi ditambah polarisasi politik di level masyarakat yang diprediksi.
Belum akan sembuh dalam waktu cepat.
Apakah demokrasi kita memang tengah berada di persimpangan?
Atau justru demokrasi kita tetap teguh di jalan yang lurus?
Budi Adiputro, CNN Indonesia.
Kayaknya ini kurang lebih ini pas ya waktunya ya.
Kira-kira kurang lebih satu minggu usai.
Penetapan pemenang Pilpres yang berujung pada kericuhan.
Sampai menimbulkan korban.
Hingga kini masih banyak kabut kesimpangsiuran yang membuat publik bingung dan bertanya-tanya.
Apakah ada problem mendasar pada kualitas demokrasi kita?
Bagaimana kualitas penegakan hukum serta penghargaan terhadap kebebasan.
Serta hak asasi manusia di negara demokrasi ketiga terbesar di dunia ini.
Kami akan mengulas problem problematika itu pada malam hari ini.
Bersama Mas Eko Sulistyo, Deputi Bidang Komunikasi Politik dari Kepala Staf Kepresidenan.
Terima kasih Mas Eko sudah datang libur-libur.
Oke, kemudian ada Bang Andre Rosiade, jurubicara Partai Gerindra.
Terima kasih Bang Andre sudah datang ke CNN libur-libur.
Selama dulu dia terpilih kan.
Terpilih dan suaranya agak bagus katanya.
Oke, tapi kita tidak bahas Andre dan suaranya berapa ada di Sumatera Barat.
Tapi kita bahas katanya demokrasi, kebebasan, hak asasi manusia, penegakan hukum.
Tengah banyak ujian dalam waktu 1-2 minggu terakhir ini.
Bang Andre ada catatan betul.
Apakah persoalan demokrasi, penegakan hukum, kebebasan, terutama hak asasi manusia ini punya problem yang cukup serius satu minggu ini?
Jadi gini, Mas Budi dan Mas Eko.
Pertama yang harus kita pahami bahwa demonstrasi.
Jadi ini kan ada narasi nih bahwa demonstrasi itu seakan akan makar.
Ini harus kita luruskan di area publik bahwa demonstrasi itu boleh.
Mengeluarkan pendapat dan kebebasan ekspresi ini boleh.
Dilindungi oleh undang-undang.
Termasuk demonstrasi diperbolehkan dan dilindungi dan diatur oleh undang-undang.
Nah, bagaimana ke depan narasi demonstrasi ini bukanlah dianggap makar.
Hanya memang harus kita pastikan demonstrasi itu harus sesuai dengan aturan dan perundangan.
Demonstrasi itu harus damai, konstitusional, tidak anarkis.
Dan itu yang dilakukan.
Dan dihimbau oleh Pak Prabowo di tanggal 21 dan 22 Mei.
Mei itu saya ingat.
Kan tadi diputar tuh 21 Mei dan 22.
Saya ada di sebelah Pak Prabowo itu.
Sebelah kanan ya.
Memang nggak kelihatan di layar TV.
Yang ketika menolak hasil pemilu?
Menolak hasil pemilu.
Pak Prabowo tanggal 21 itu menolak hasil pemilu.
Tapi beliau di dalam pidatonya akan menempuh jalan konstitusional.
Lalu terakhir pidatonya itu, saya masih ingat poin terakhirnya.
Menghimbau kepada seluruh pendukung Pak Prabowo.
Untuk kalau ada yang ingin melakukan aksi, tolong dilakukan secara damai, berakhlak, kata-kata beliau.
Berarti tidak ada pro.
Kalau kita tadi pertanyaan besar kita tadi, pertanyaan pengantar saya, apakah demokrasi tengah berproblem, kebebasan tengah berproblem sekarang?
Anda lihat berarti nggak ada problem dong kalau Pak Prabowo menerima.
Nah, dalam arti kata ini.
Problem itu tentu ada ya.
Di mana ada narasi yang dibangun bahwa sekarang seakan akan orang pelaku demo itu makar.
Seakan akan demo menentang pemerintah itu hal yang tabu di Republik Indonesia.
Padahal kita sama sama berjuang semuanya dari tahun 19.
Bagaimana kita berjuang bersama agar demokrasi bisa kita dapatkan.
Jangan sampai Mas Eko, mohon maaf ya dengan segala hormat.
Pak Jokowi ini adalah penikmat reformasi, Mas.
Tanpa reformasi Pak Jokowi nggak mungkin jadi wali kota Solo.
Tanpa reformasi Pak Jokowi nggak mungkin jadi gubernur DKI.
Tanpa reformasi, Pak Jokowi tidak mungkin jadi presiden Republik Indonesia.
Untuk itu tentu.
hubungannya dengan kualitas demokrasi satu minggu terakhir
Nikmat reformasi yang terbesar dalam sejarah Republik Indonesia yang bernama Pak Joko Widodo, Presiden Republik Indonesia ke-7 ini.
Tentu jangan sampai beliau sebagai penikmat reformasi membawa arah kemunduran terhadap demokrasi dan reformasi.
Itu harapan atau memang sudah terjadi?
Nah, karena sekarang ini.
Pertama itu harapan.
Kedua, saya merasakan ada indikasi kemunduran terhadap kebebasan berekspresi.
Ada narasi bahwa seakan akan.
Berbeda dengan pendapat dengan pemerintah.
Itu adalah hal yang tabu dan salah sekarang.
Dan itu terlihat.
Dan itu dirasakan pertama ya.
Ada narasi bahwa pelaku demo itu makar.
Terindikasi dianggap makar.
Lalu ada juga orang yang mengkritik pemerintah.
Salah sedikit aja bicara.
Dianggap terindikasi makar.
Nah, padahal sebenarnya Mas Eko.
Nanti akan kita bahas masalah itu lebih dalam lagi.
Tapi saya ini kita bicara mengenai makro.
Kata Andre harapannya demokrasi tidak mundur.
Tapi kenyataannya katanya demokrasi mundur.
Jadi gini, ada tiga hal ya.
Yang coba saya ingin komentari ya.
Yang pertama soal subtansi.
Yang kemudian yang kedua soal apa?
Kemudian yang ketiga soal.
Tadi soal case.
Jadi yang pertama.
Memang betul bahwa demonstrasi itu sebenarnya sesuatu yang.
Yang oleh undang-undang itu diperbolehkan.
Dalam Undang Undang 998 ya.
Jelas di sana disebutkan bahwa.
Demonstrasi adalah bagian dari kebebasan menyatakan pendapat.
Ya, secara lesan dan sebagainya.
Tapi di sana juga ada klausul yang menyatakan bahwa.
Penyampaian kebebasan itu juga harus bertanggung jawab.
Penyampaian kebebasan itu juga memperhatikan aspek keseimbangan.
Antara hak dan kewajiban ya.
Asas kemanfaatan, kemudian jaminan hukum dan sebagainya.
Nah, artinya apa?
Bahwa negara atau pemerintah itu menyatakan bahwa.
Ekspresi kebebasan dalam konteks demonstrasi itu diperbolehkan.
Selama kemudian aturan aturan itu juga disepakati.
Jadi pemerintah justru merawat dan membuat.
Iya, kita sudah bersepakat apalagi setelah reformasi itu betul.
Kita sudah sepakat bahwa kita ingin mengembangkan negara yang demokratis.
Soal indikasi indikasi kemunduran seperti yang Bang Andre tadi katakan?
Nah, itu kaitannya begini menurut saya ya.
Ini yang penting ya.
Andre juga bakal menjadi calon tadi kita sebutkan.
Oh, bukan calon lagi, bakal menjadi anggota DPR karena belum dilantik ya.
Dan anggota partai politik.
Ini mungkin tidak hanya karena memang ada kecenderungan sekarang ini misalnya para politisi juga memanfaatkan dan menggunakan.
Ini yang harus kita lihat ya.
Misalnya ujaran ujaran kebencian, kemudian kabar bohong dan sebagainya.
Terutama melalui media sosial.
Nah, itu karena apa?
Tren ini memang dipakai untuk juga.
Lebih mudah untuk kemudian istilahnya merendahkan orang, kelompok orang dan sebagainya.
Nah, anasir anasir semacam ini di dalam demokrasi maupun pelaksanaan hak asasi manusia itu justru negara diberi kewenangan.
Anda lihat misalnya komponen soal hak sipil dan politik.
Covenant tentang misalnya penghapusan diskriminasi rasial, bentuk-bentuk diskriminasi rasial.
Nah, di situ jelas sekali aturan aturan bahwa negara itu justru diberi kewenangan.
Manakala misalnya ada sebagian orang, ada sekelompok orang ya yang kemudian melakukan bentuk-bentuk tadi.
Ujaran kebencian, kabar bohong, dan sebagainya.
Justru penegakan hukum untuk melindungi kebebasan dan hak asasi manusia tadi, Mas Eko.
Itulah kemudian bahwa kebebasan itu sifatnya tidak absolut.
Ekspresi kebebasan berpendapat.
Kemudian.
Ekspresi kebebasan berpolitik juga tidak absolut.
Artinya ada batasan batasan yang justru negara bisa masuk di situ.
Dan itu negara memang diberi kewenangan.
Yang absolut memang kalau Kita udah.
Udah banyak mengadopsi itu ya.
Hak sipil dan politik sudah diadopsi dalam undang undang.
Kemudian penghapusan diskriminasi rasial juga sudah jadi Undang Undang 40.
Itu legalisasi yang sah yang memberikan kewenangan negara.
Jika memang negara merasa bahwa sebenarnya apa yang dilakukan oleh aparat dengan apa yang fakta-fakta yang 1-2 minggu atau mungkin satu bulan terakhir kita lihat dalam media massa itu menjadi bagian dari sebenarnya untuk melindungi kebebasan yang khusus.
Yang lebih luas.
Itu sendiri.
Tapi yang menjadi absolut juga seperti kata Mas Eko adalah proses politik yang agak keras satu minggu terakhir.
Itu menelan korban jiwa.
Nah, bagaimana kita menempatkan demokrasi kebebasan dengan adanya korban yang kita tidak bisa kesampingkan?
Itu akan kita bahas usai jeda.
Kami akan segera kembali.
Ini problem yang satu lagi yang akan kita bahas.
Ini ada informasi beberapa hari lalu keluarga korban kerusuhan 22 Mei.
Menemui Wakil Ketua DPR Fadli Zon pada Senin yang lalu di gedung parlemen.
Pihak kuasa hukum keluarga korban mengaku mereka akan mencari dukungan keadilan hingga ke PBB.
Perwakilan tiga keluarga dari total 10 korban meninggal dunia dalam peristiwa kerusuhan 22 Mei.
Temui Wakil Ketua DPR untuk menyampaikan aduan dengan membawa total 32 dokumentasi, foto dan video aksi kekerasan yang diduga.
Dilakukan oknum aparat keamanan.
Didin, orang tua salah satu korban Muhammad Harun Al-Rashid, mengaku datang mencari keadilan.
Didin menjelaskan, anaknya yang berusia 15 tahun ikut menjadi korban meninggal dunia akibat tertembak peluru tajam pada kerusuhan 22 Mei lalu.
Menurut Didin, hingga saat ini dirinya belum menerima hasil otopsi kematian putranya.
Hasil otopsi terus terang aja saya belum terima sampai sekarang. Jadi memang tidak ada.
Jelas pembunuhan soalnya.
Apalagi kalau peluru bersarang di dalam tubuh itu, apalagi kalau bukan pembunuhan. Itu peluru tajam, bukan peluru karet.
Sementara itu, Ismar Syafruddin, Ketua Advokasi Keluarga Korban menjelaskan, pendampingan dilakukan karena adanya indikasi tindakan pelanggaran HAM yang dilakukan oleh oknum aparat keamanan. Anak saya sudah dalam keadaan menjadi jenazah di Polsek Kramat Jati.
Menurut Ismar, usai mengadu ke DPR, pihaknya juga akan menyampaikan aduannya ke Komnas HAM, bahkan hingga ke PBB.
Perlu kami sampaikan bahwa ini kan adalah pidana umum, bukan delik aduan.
Tidak perlu ada yang melakukan laporan. Ketika sudah terjadi suatu peristiwa hukum, maka otomatis kewajiban daripada pihak penegak hukum melakukan pengusutan penyidikan secara konkret.
Jadi tidak perlu, walaupun ada pernyataan tidak akan melakukan penuntutan karena diminta oleh beberapa pihak.
Pihak kepolisian sebagai petugas harus melakukan pengusutan.
Malah ya orang-orang yang meminta kepada keluarga atau ahli waris untuk tidak melakukan penuntutan, ini bisa dianggap menghalangi penyidikan atau.
Seperti diberitakan jelang dini hari, terjadi kerusuhan dari aksi unjuk rasa pada 21-22 Mei lalu.
Dilaporkan sebanyak 10 orang meninggal dunia dan ratusan lainnya mengalami luka-luka. Teddy Suhari, Yudhistira Satria, Jakarta.
Sementara itu, beberapa waktu sebelumnya Kapolri Jenderal Tito Karnavian mencium adanya penumpang gelap dalam aksi 21-22 Mei yang bertujuan untuk membuat situasi memanas dan masyarakat marah terhadap aparat kepolisian.
Senjata-senjata ini mereka pakai di antaranya juga untuk kepada massa supaya nanti akan timbul martir.
Timbul martir alasan membuat untuk publik menjadi marah.
Oke, saya mau ke Mas Eko dulu. Mas Eko melihat ini fenomena ini kenapa kita rendengkan tadi?
Ada keluarga korban merasa menjadi korban tentu saja dari aparat keamanan yang represif.
Sementara tadi Jenderal Tito mengungkapkan ada penumpang gelap justru yang ingin membuat situasi panas sehingga masyarakat merasa bahwa aparatlah yang melakukan pembunuhan itu.
Ya, jadi begini, kita mulai dari Pak Tito ya.
Jadi kalau kita lihat kejadiannya sampai apa?
Sampai kira-kira 21 ya. Jam 9.
Itu memang terjadi namanya peace demonstrasi ya.
Artinya demonstrasi damai.
Nah, memasuki kemudian tengah malam, itulah kemudian ada sekelompok orang yang kemudian memprovokasi dan kemudian ada tindakan dari aparat keamanan gitu.
Nah, itu yang kemudian ada jatuh korban dan sebagainya.
Nah, dari kejadian itu saya kira sudah dinyatakan oleh Pak Kapolri juga bahwa seluruh pengendalian pada peristiwa itu menjadi tanggung jawab Kapolri.
Nah, persoalan sekarang misalnya ada yang terbunuh, ada kemudian yang.
sepuluh orang kalau tidak salah mas eko ya
saya juga melihat ya
Saya juga melihat misalnya viral berapa.
Beberapa tindakan dari aparat yang di lapangan ya.
Nah, itu polisi juga atau Polri juga sudah membuka diri ya untuk kemudian membuat tim ya.
Buat tim untuk melakukan pengusutan supaya kemudian ini jelas siapa yang melakukan.
Tapi standpoint negara hingga saat ini bahwa korban korban terbunuh itu karena polisi atau ada penumpang gelap seperti yang dikatakan Pak Tito?
Harus ada, bukan.
Artinya Pak Tito pasti punya ada indikasi ya.
Kepolisian pasti sudah punya indikasi indikasi yang itu bisa menjadi kemudian bahan temuan.
Nah, sementara kemudian polisi sendiri juga sudah menurunkan tim ya.
Dan kemudian teman-teman yang dari NGO, dari YLBHI, dari LBH, Kontras dan sebagainya juga ingin membentuk tim pencari fakta gitu.
Nah, menurut saya memang tidak bisa kemudian sendiri sendiri ya.
Harus ada upaya secara bersama.
Artinya ini bisa di mix.
Dan kemudian nanti bisa bekerja dalam perspektif yang tidak sepihak gitu loh.
Tapi kemudian secara komprehensif.
Nah, itu saya kira polisi sudah sangat terbuka.
Karena mungkin orang juga belum tentu percaya dengan hasil investigasi yang misalnya polisi melakukan sendiri atau kelompok masyarakat sipil melakukan sendiri, Komnas HAM melakukan sendiri, itu jadi belum tentu.
Itu yang penting kemudian ada upaya untuk kemudian mengusut peristiwa itu.
Tapi kemudian sekarang polisi juga bekerja ya.
Bekerja dalam konteks temuan temuan dan bukti bukti.
Ada temuan-temuan menarik nggak Mas Eko?
Sudah disampaikan oleh polisi kan.
Sudah disampaikan oleh kepolisian, misalnya ada senjata yang sudah diperlihatkan tadi.
Kemudian ada oknum oknum yang sudah mengaku gitu loh.
Nah, ini semua kan sudah pro justisia.
Artinya sudah mengalami penyidikan.
Yang itu sudah ada di dalam BAP mereka.
Termasuk kemudian kaitan dengan beberapa orang gitu loh.
Berapa orang tuh gimana maksudnya?
Pengakuan terhadap orang orang yang sudah diperiksa itu.
Jadi mereka kan mengaku bahwa ini dari sini, dari sini, dari sini.
Nah, itu pasti akan diungkap oleh kepolisian tuh siapa orang orang itu.
jadi memang ini murni akan diselesaikan lewat peringkatan hukum ya pak seko ya
Akan dikembangkan, tidak hanya itu pasti akan dikembangkan.
Dalam arti kata kan polisi ingin bentuk tim pencari fakta untuk mengungkap apakah memang ada free rider.
Yang disampaikan oleh Mas Eko tadi kan bahwa demonstrasi pendukung Pak Prabowo itu tanggal 21 itu berjalan damai sampai jam 9 malam.
Mereka buka puasa bersama, mereka sholat tarawih bersama, ada zikir, tausiah.
Lalu jam 9 sesuai kesepakatan mereka pulang.
Itu pendukung Pak Prabowo?
Mendukung Pak Prabowo.
Ini identifikasi dari pihak Pak Tito ya.
Lalu tiba-tiba sekitar 10.30, 10.30 malam tiba-tiba ada massa ya yang dianggap oleh pihak kepolisian berbeda.
Habis itu bertukar.
Mereka pulang, lalu jam 10.30 itu ada massa yang memprovokasi.
Akhirnya terjadilah bentrok.
Itu masa pendukung Prabowo bukan?
Kita belum tahu.
Ada perintah dari tim atau partai atau?
Saya ingin pastikan sebentar sebelum itu.
Saya ingin pastikan bahwa Pak Prabowo sudah menegaskan di tanggal 21 itu, kalau mau ada aksi tolong konstitusional, jangan anarkis dan berakhlak.
Itu kata-kata Pak Prabowo bisa dilihat di teks pidatonya ada di handphone saya.
Lalu aksi itu berjalan.
Aksi itu berjalan damai sampai jam 9 malam, akhirnya mereka bubar.
10.30 ada masa yang memprovokasi polisi.
Yang akhirnya terjadi pemicu bentrok dan mereka lari ke belakang.
Ke arah Tanah Abang.
Yang sampai ke arah Petamburan yang memicu akhirnya konfliknya lebih besar.
Kan di situ masyarakat.
Masyarakat yang masuk kampung-kampung akhirnya kan semua terprovokasi.
Dan Anda melihat upaya kepolisian dalam melokalisir masalah.
Ini yang harus diinvestigasi. mengatasi masalah itu cukup wajar.
Di satu sisi kita melihat.
Kalau melihat video-video viral yang ada.
Ada indikasi perlakuan yang berlebihan.
Tapi di satu sisi kan polisi juga menyatakan butuh penegakan hukum.
Nah, saya tidak ingin menyalahkan dua belah pihak.
Kita cari win-win untuk kebaikan bangsa negara.
Bang Andre, supaya win-winnya lebih asik, kita lanjutkan win-winnya.
Karena kami akan segera kembali.

Demonya damai. Dan itu sudah dibuktikan 21 itu sampai malam damai, lalu tanggal 22 juga sampai.
Buka puasa damai. Nah, harus win-win. Caranya memang yang disampaikan Mas Eko itu harus dibentuk tim.
Pencari fakta kepolisian dengan melibatkan berbagai stakeholder sehingga ada tim yang lebih.
Bisa dipercaya oleh publik ya, oleh rakyat dan melibatkan para pakar. Kalau polisi aja nggak bisa dipercaya?
Ya, ini kan narasi-narasi penolakan tuh ada pasti. Curiga tuh pasti ada. Nah, saya tidak
Kita kan ingin mencari solusi kan, bukan mencari perdebatan baru lagi. Ya. Karena.
Bangsa ini harus cari solusi. Solusi terbaiknya, Budi, tim pencari fakta libatkan semua pihak. Tugasnya dua.
Pertama, mencari free rider, penumpang gelap yang menjadi dalang kerusuhan yang dianggap polisi itu.
Ada. Yang kedua, mencari ya korban-korban yang masih hilang.
Lalu mencari ada apa, kenapa ada korban. Tadi malam saya datang ke arah Pondok Aren, Mas Eko. Saya diajak.
Oleh teman-teman juru-juru bicara untuk melihat salah satu korban. Nah, menurut pengakuan dari
Keluarga korban ininya bolong, Mas. Jadi hampir korban meninggal ya. Korban meninggal. Ya, tapi saya
Bolong kayak bekas luka tembakan. Nah, tapi kan kita tidak ingin memprovokasi.
Suasana. Ya, kita ingin mencari solusi. Nah, menurut saya tim pencari fakta ini udah terbaik.
Free rider bisa diungkap. Lalu kenapa mereka jadi korban ini bisa diungkap. Tapi yang bisa Anda
Pastikan sebagai tim pemenangan Prabowo Sandiaga bahwa aktor intelektual atau orang-orang yang
Berusaha menjadi penumpang gelap tadi itu tidak ada hubungannya sama sekali dengan kubu Anda.
Saya pastikan Pak Prabowo dan Bang Sandi sudah menghimbau seluruh langkah kami adalah langkah.
Konstitusional. Bahkan di tanggal 22 malam, di saat masih ada keributan di sekitar Jalan Thamrin, Pak Jadi Mereka bukan bagian dari Anda ya?
Prabowo mengimbau kepada pendukung saya yang masih ada di sekitar Bawaslu dan masih ada di depan.
Bawaslu, tolong segera mundur dan pulang. Bahkan di tanggal 22 sore itu Pak Prabowo bilang di depan.
Saya, kalau ada kita bermasalah dengan aparat, dipukul aparat, udah ngalah saja. Jadi.
Di mana letak Pak Prabowo seorang provokator atau dalam kerusuhan seperti yang dituduhkan oleh
Orang-orang yang ngaku aktivis 98 kemarin. Aktor-aktor intelektual itu pasti tidak ada hubungannya dengan Anda.
Misalnya nanti kemudian kepolisian tim pencari fakta, Anda tuh maksudnya Saya ingin mengklarifikasi juga.
Ada orang yang ngaku-ngaku aktivis 98, ya. Siapa tuh, Bang? Aktivis 98 ada caleg apa yang dipimpin oleh caleg.
Hanura gagal itu siapa? Benny Rhamdani, TKN-nya Pak Jokowi. Dia melaporkan ke Bareskrim Pak Prabowo dalang.
Saya ingin sampaikan itu fitnah yang keji yang luar biasa dari seorang Benny Rhamdani. Apakah ini
Merepresentasikan TKN Pak Jokowi atau memang orang ini sekedar mengaku supaya nggak keji.
Mas Eko, ini kan ini pikiran publik, ini sinopsis. PBB tadi nggak ditanya. Iya, ini saya mau nanya. Sinopsis publik.
Ada dua yang mau saya tanya kepada Anda. Pertama, kita sudah sejak 98 99 kita katanya demokrasi kita.
Semakin maju, semakin matang. Tapi kenapa dalam sebuah demonstrasi ada korban meninggal dunia?
Ini kayaknya kita setback sekali ke puluhan tahun sebelumnya. Itu pertama, kenapa bisa ada korban?
Meninggal di tengah iklim
Demokrasi dan demonstrasi yang damai seperti tadi kata Anda dilindungi oleh negara. Itu yang.
Pertama. Yang kedua, bagaimana dengan tadi sampai mau mencari apa namanya suaka atau perlindungan.
Hukum, keadilan hukum sampai ke internasional gitu, ke PBB, Mahkamah Internasional. Ya, tadi sejak awal.
Sudah saya sampaikan bahwa memang dari peristiwanya, dari alat bukti yang ada juga, dari CCTV yang ada.
Juga terlihat bahwa ada setelah demonstrasi yang damai tadi.
Ada sekelompok orang, ya kan, yang kemudian memprovokasi dan kemudian muncul peristiwa kerusuhan itu.
Sudah menurunkan tim untuk mengusut itu. Apakah memang kemudian itu ada kesalahan prosedur di.
Tingkat aparat misalnya, atau kemudian memang indikasi indikasi yang sudah ditemukan.

indikasi yang sudah ditemukan oleh polri
senjata ada orang yang sudah
Dan kemudian ada alat buktinya.
Berupa senjata dan sebagainya, ini semua harus.
Nah, kemudian sudah kelewatan nggak sih?
Mas, menurut Anda demonstrasi para demonstran waktu itu 21

Kalau kita mau bicara soal kerusuhan politik.
Ya. Yang jadi korban siapa?
Demokrasi dan kemudian persatuan.
Kita menjadi terkoyak.
Dan saya kira baik.
Maupun kubu dua.
Misalnya, itu sama-sama dirugikan.
Terhadap peristiwa yang kemarin.
Mengenai PBB tadi.
Mengenai ingin mencari keadilan sampai ke PBB.
Karena udah nggak percaya lagi dengan instrumen.
Menurut saya begini ya.
Saya nggak jelas PBB-nya seperti apa.
Karena saya pernah baca juga ada upaya untuk.
Melakukan pengaduan di ICC ya.
Nah, menurut saya begini.
Kita harus tahu betul.
Itu tidak menjadi.
Bahan ya bahan ketawaan lah.
Karena apa? Prosesnya kan begini.
Itu akan mengadili peristiwa ya.
Peristiwa politik ya, terutama peristiwa politik.
Yang memiliki dampak yang luas ya.
Dan kemudian itu terbagi dalam satu.
Kemudian satu lagi adalah.
Penjahat perang ya.
Nah, itu tiga itu.
Dan ini 2122 Mei tidak masuk dalam kriteria kriteria tadi yang Anda sebutkan ya?
Begini.
Mereka juga mensyaratkan bahwa.
Kalau kemudian itu bisa dilakukan oleh pengadilan.
Dia nggak akan melakukan itu.
Masih ada proses lagi, kira kira begitu.
Nah, oleh karena itu.
Menurut saya penting tadi.
Apa dilakukan upaya pengusutan.
Mungkin secara bersama.
Karena ada pihak-pihak tertentu yang kemudian ingin melakukan itu.
Sehingga kok.

Mas Eko dan juga Bang Andre, ada satu lagi problem demokrasi yang dinilai.
Nilai banyak kalangan juga ini agak mundur ke belakang.
Ketika katanya negara terlalu reaktif dengan.
Apa namanya, suara-suara yang agak keras kepada pemerintah dan juga penguasa.
Kita akan bahas itu saja, tetap bersama kami.